Kita beruntung jadi anaknya papi.
Papi suami yang setia sampai mami gak ada.
Tapi ayah yang selalu ada waktu untuk anak-anaknya.
Mulai dari nungguin mami waktu kita semua lahir.
Papi yang nganterin kita ke sekolah.
Waktu kita kecil.
Papi yang ngajakin kita ke kebun binatang.
Ke pasar malam.
Sama teh tawar panas.
Iya, Imas pasti udah tahu.
Papi bawel ya?
Sama air dari kulkas dua botol.
Dia bilang mau seperti kemarin.
Seperti kemarin itu apa?
Kemarin terakhir ketemu kita.
Dia belum selesai bicara.
Seperti kemarin itu seperti apa?
Mau kerja lagi sama Bos Jamal.
Beberapa hari ini Murad dan Pipit sudah membuat orang-orang merasa ngeri.
Orang-orang itu adalah orang-orang yang berkepala batu.
Yang tidak mau menjual tanah dan rumahnya.
Padahal kawan kita sebelumnya sudah meminta secara baik.
Mau membeli tanah dan rumah mereka.
Karena kawasan kumuh yang mereka tinggali.
Akan disulap menjadi apartemen yang prestisius.
mencari tempat untuk berbunyi
Saya siap bertugas mulai besok, Bos.
Tugas kamu adalah menjadi petugas pembimbing dan penyuluhan.
Agar mereka mau menjual tanah dan rumahnya secara baik-baik ke kawan kita.
Murad dan Pipit akan bertindak jauh lebih kejam.
Minuman ini jauh lebih hebat daripada minuman beralkohol.
Tapi ini enggak.
Minuman ini mengandung vitamin C.
Dan bisa membuat buang air besar jadi lancar.
Saya akan.
Kembalinya kamu ke sini dengan es teh lemon.
Kamu mau es teh lemon?
Barusan saya belum nanya, kenapa kamu sudah jawab?
Mungkin karena saya terlalu bersemangat, Bos.
Tambah es teh lemon.
Tiga itu begini, bukan begini.
tiga itu begini
Sudah 3 hari yang Akang urusin bukan masalah kerjaan Akang.
Tapi urusan pribadi orang.
Kinanti yang baru punya pacar.
Sama si Komar.
Yang istrinya minta cerai.
kenapa senyum senyum
Kenapa senyum-senyum?
Kamu duduknya di sini.
Di sebelah Akang.
jadi yang ikut kutip
Udah lama ya kita nggak duduk duduk.
Padahal dulu Akang.
Kamu kalau duduk maunya sebelah sebelahan.
Kadang-kadang duduk sebelah sebelahannya di tempat gelap.
Eh, mana pernah kita duduk sebelah-sebelahan di tempat yang gelap?
Dulu setiap malam Minggu.
Akang minta izin sama emak.
Kalau nggak ke Palaguna, ke Majestic.
Pulangnya bawa martabak buat emak.
Biar malam Minggu besoknya dapat izin lagi.
Kayaknya Teh Kinanti lagi galau.
Bukan sok tau.
Emang kelihatannya kayak gitu.
Tadi pas Teh Kinanti nyetir.
Pas mau beli oleh-oleh.
Teh Kirani juga gak ngajak ngomong.
Cuma dengerin.
Tadi kan Imas sudah bilang.
Emang ada lagu yang judulnya bahasa Inggris?
Amin bisa gak sih?
Kalau kita lagi ngobrol jangan bikin kesel.
Tadi Teh Kinanti itu dengerin lagu-lagu galau yang pakai bahasa Inggris.
Kamu ngerti bahasa Inggris?
Kalau nggak ngerti?
Kamu tahu dari mana kalau itu lagu-lagu galau?
Lagu mah mau bahasa apa aja juga.
Biarpun kita nggak ngerti, kita pasti tahu.
Itu lagu gembira atau lagu sedih?
Apa orang lagi galau?
Teh Kinanti kan sekarang udah punya pacar.
Kenapa bukannya seneng?
Kenapa malah galau?
Teteh bentar lagi balik ke Jakarta.
Kamu temenin papi.
Muka kamunya jangan kelihatan sedih.
Emangnya Kinanti kelihatan sedih?
Kinanti tuh gak gampang jatuh cinta.
Sampai umur segini.
Pacaran baru sekali waktu SMA.
Baru sekarang kamu jatuh cinta lagi.
Sama siapa lagi, Teh?
Jatuh cinta kenapa sedih?
Kayak nggak tahu aja masalahnya.
Jadi anak siapa waktu lahir di dunia ini.
Jadi anaknya papi.
Papi suami yang setia sampai mami gak ada.
Tapi ayah yang selalu ada.
Waktu untuk anak-anaknya.
Mulai dari nungguin mami.
Waktu kita semua lahir.
Papi yang nganterin kita ke sekolah.
Waktu kita kecil.
Papi yang ngajakin kita ke kebun binatang.
Ke pasar malam.
Ke mana aja yang kita mau.
Papi itu orang baik.
Lab itu harus.
Enggak, nanti aja.
Ganti baju dulu.
Kamu pacaran ya?
Kemarin udah diajak ke sini.
udah kenalan sama mama
Mama.
jadi gak ketemu
mama sudah cerita
Mama sudah cerita.
Dia anak Bahar.
Banyak orang tahu dia.
Mungkin nanti Adit mau ajak lagi ke sini.
Biar kenalan sama papa.
Papa nggak suka kamu pacaran.
Bebe masih marah sama papa.
Ah, nggak mau.

bebek masih marah sama papa